Indonesia Corruption Watch atau ICW menjadi salah satu yang mengkritik langkah KPK dengan struktur barunya.
Kami sudah bergabung bersama peneliti dari ICW, Lalola Easter, melalui sambungan Zoom.
Selamat sore Mbak Lola.
Selamat sore, Mas Aldi. Ya.
Mbak Lola melihat bagaimana struktur organisasi KPK yang baru, Anda melihatnya ini sebagai perubahan perombakan organisasi yang biasa.
Atau ada hal lain dibalik penambahan 19 jabatan baru di KPK ini?
Ya, itu dua hal yang pertama, upaya dari dalam. Ya,
Ini setelah pegawai KPK punya rekam jejak baik mengundurkan diri, kondisi sekarang ini akan semakin menyulitkan terutama bagi pegawai KPK yang memang punya semangat.
Niat baik begitu dan ikhtiar di KPK seperti teman-teman pegawai.
Jadi bukan tidak mungkin mereka juga akan semakin terdesak.
Dan dapat berujung pada pengunduran diri.
Gitu ya, karena ini ada kondisi di mana gemuk menandakan bahwa apa namanya formasi birokrasi yang selama ini juga digawangi oleh.
Ya, dan ini alasan soal fungsi trigger mechanism. Gitu.
Jadi kita akan kehilangan legitimasinya untuk perampingan birokrasi di kementerian dan lembaga.
Karena lembaga sendiri itu sudah.
Nah, itu yang sudah umum.
Nah, untuk yang ini ada beberapa catatan menarik menurut saya.
Jadi ini kan sebetulnya ada peristiwa.
Kenapa kemudian perform terkait KPK yang baru, Perkom 7 tahun.
Jadi kalau kita cek sedikit ke akhir tahun 2019, awal tahun 2020.
Itu kan sebetulnya.
Ada wacana soal penerbitan perpres terkait.
Ya, organisasi kelola KPK. Dan itu.
Itu saya mengutip dari Mas Ali Fikri ketika itu PLT Jubir KPK, dia mengatakan bahwa OTK itu sebaiknya diatur peraturan yang didasari.
26 ayat 8 Undang.
Undang 19. Ini juga.
Sebagai dari ditetapkannya undang-undang baru.
Jadi pasal 6 ayat.
Misalnya dia memang pada intinya bahwa.
Aturan internasional terkait dengan.
Ayat 1 sampai 7-nya itu bisa diatur aturan KPK.
Gitu. Tapi permasalahannya, dan ini kita akan masuk ke hal yang lebih

Organ-organ baru yang dimunculkan oleh KPK itu tidak ada cantolan hukumnya pada.
Begitu. Tidak ada penyebutan soal inspektorat.
Tidak ada penyebutan soal staf khusus maupun sekretariat pada masing-masing.
Kedeputian begitu. Jadi.
Cantolannya itu ada di mana?
Jadi dari sektor ataupun struktur baru di KPK.
Inspektorat Staf Khusus ini yang paling menjadi.
Pusat perhatian ICW yang kira-kira akan menyebabkan turunnya kinerja atau
Produktivitas KPK dan juga mungkin ada timpang tindih nantinya dalam
Performance KPK di struktur bagian yang mana, Mbak Lola?
Jadi begini, kalau misalnya kita bicara soal inspektorat, sebelum
Sebelum kedeputian PIPM begitu ya.
Pengawasan internal dan pengaduan masyarakat itu dihapus.
Itu kan sebetulnya salah satu fungsi inspektorat yang ada dalam Deputi PIPM.
Itu adalah pengawasan internal gitu ya.
Kemudian pengawasan internalnya dihapus.
Muncullah organ baru namanya inspektorat.
Lagi-lagi saya ingatkan tidak ada cantolannya dalam pasal 26 ayat 1 sampai ayat 7 di Undang-Undang KPK sebetulnya.
Lalu misal soal pengaduan masyarakat.
Jadi kan yang dihapus lewat perkom ini.
Adalah deputi kedeputian PIPM gitu ya.
Pengawasan internal dan pengaduan masyarakat.
Nah, pengaduan masyarakat ini tadi yang
Tadinya itu levelnya ada di level kedeputian.
Kemudian dia sekarang ada di level direktorat. Begitu.
Ini kan sebenarnya ada penurunan jenjang begitu.
Yang mana ini pasti ada implikasi terhadap bagaimana kinerjanya ke depan.
Hal yang jauh lebih lagi mungkin ini juga akan mempengaruhi sebesar apa anggarannya.
Hal fungsi pengaduan masyarakat misalnya.
Itu juga sangat penting di KPK.
Karena di situlah warga sipil itu bisa mengadukan, melaporkan.
Dugaan tindak pidana korupsi. Begitu.
Jadi ini ada banyak hal yang sangat teknis.
Dan mungkin tidak serta-merta bisa langsung terlihat.
Tapi kalau di scrutinize, dirinci lagi.
Itu sebetulnya punya implikasi.
Termasuk soal posisi jurubicara.
Jadi kalau misalnya, dan ini saya menilai dari.
Bagan yang sudah beredar juga banyak dipublikasi di media.
Begitu bagan barunya.
Soal posisi jurubicara yang kemudian dia masuk ke dalam struktur KPK.
Padahal sebelumnya, pada struktur yang sebelumnya,
Itu dia hanya sifatnya fungsional saja.
Strukturnya itu ditempelkan ke jabatan yang memang struktural gitu ya.
Misal Febri Diansyah ketika dia menjabat sebagai juru bicara.
KPK, dua, fungsi apa jabatan strukturnya adalah.
Kepala Biro Humas.
Mbak Lola, lalu Anda melihat perubahan atau penambahan struktur ini,
Nanti apa pengaruhnya untuk wajah KPK, citra KPK di masyarakat?
Ya, tentu saja ini meningkatkan public distrust.
Itu yang pertama, karena strukturnya jelas membengkak begitu.
Tanpa ada dasar hukum yang jelas ke mana cantolannya, gitu ya.
Kalau didalilkan bahwa ini dari pasal 26 ayat 8 Undang-Undang KPK.
Itu nggak ada. Soal inspektorat, soal staf khusus terutama juga.
Ya, tim penasihat dihapus.
Tidak kelihatan rimbanya ada di mana. Gitu.
Padahal kalau misalnya mau dianggap apa, mungkin ada yang bertanya, oh ya.
Mungkin staf khusus atau stafsus mungkin serupa.
Fungsinya pada masing-masing pasal di undang-undang dan juga di OTK-nya.
Gitu, Perkom OPK yang baru itu berbeda.
Jadi tim penasihat hapus, padahal di undang-undang KPK yang baru pun itu tidak dihapus.
Kenapa kemudian apa dasarnya?
Jadi wajah yang akan muncul ke depannya satu.
Implikasinya adalah public distrust yang semakin tinggi.
Public distrust, oke. Kedua, tentu saja pembusukan dari dalam.
KPK. Gitu. Jadi ini semacam prakondisi atau situasi yang sengaja ingin diciptakan sehingga pada akhirnya nanti kembali ke argumentasi saya yang awal yang lebih umum begitu, pegawai-pegawai punya rekam jejak baik, memang punya ikhtiar, punya baik, itu kemudian pelan-pelan juga akan pergi. Gitu. Ya, semoga ini bisa kemudian mendapatkan penjelasan dari KPK.
Terkait dengan struktur atau penambahan struktur organisasi baru KPK.

memang punya ide yang baik itu kemudian dengan pelan juga akan terjadi
Icw sudah bergabung bersama CNN Indonesia Newsroom pada sore hari ini.